Nungguin kamu. Heh, kamu kan tahu aku
Aku ingin sekali hidup normal. Kalau begitu, kamu mesti bertobat. Minta ampunlah kepada Allah. Allah pasti
mereka akan membuat kita lebih susah
Dia dari Pak Dhani. Kalau enggak, kaki lu gua patahin. Ini takut, Bu. Orang-orang itu ngancem kalau Bang Alam ngedeketin Mbak Nadia, mereka akan ngebuat kita lebih susah. Ya Allah, Alam.
Sebenarnya apa sih yang terjadi?
Kok orang-orang itu sampai tega sama kita?
Alam juga nggak begitu ngerti, Bu.
Waktu mereka merampas motor Alam.
Dan menculik Alam.
Mereka juga ngomong seperti itu.
Mereka bilang Alam harus menjauhi Nadia.
Dari seorang yang bernama Dhani.
Padahal Alam juga nggak tahu, Bu.
Ya udah Tin.
Besok kamu gak usah jualan dulu ya.
Kamu istirahat aja di rumah.
Udah malam deh. Tutup aja ya, Bu, warungnya. Iya.
Yuk kita tutup aja. Hati-hati ya.
bu kayaknya udah malam deh
tutup aja ya bu orangnya
Astagfirullahaladzim, ya.
Kita.
Tini. Tini, warung kita, Tini.
diri aku ingat diri allah diri
Sini.
Jadi udah berapa hari Alam gak ngojek, Bang?
Udah seminggu, Neng. Katanya sih kemarin mau ngojek.
Kan warungnya kebakar, Neng.
Iya, paling ngurusin itu tuh warungnya.
oke makasih ya bang
Saya ikut prihatin, Bu, atas terbakarnya warung Ibu.
Tapi kira-kira ibu tahu nggak siapa pelakunya?
Ibu sendiri juga nggak tahu siapa yang melakukannya.
Ibu jadi bingung.
Kok ada orang yang tega melakukan semua itu ya?
Lam, sebenarnya aku takut untuk menemui kamu.
Karena kalau kamu masih berhubungan dengan aku.
Keluarga kamu pasti dalam bahaya.
Tapi aku kangen, Lam.
Kemarin aku coba untuk sholat.
Tapi aku belum bisa.
Kamu mau kan ngajarin aku sholat?
Sekarang udah waktu Isya.
Mau sholat berjamaah?
Tapi aku nggak bawa mukena.
Kamu pakai punya Tini aja.
akan membawa perahaaa
ibu takut mau ke gadis kamu
aku selalu bilang kemu
So.
aku selalu ituorar
aku selalu kagum pakaianmu
aku jangan untuk bisa
Terima kasih Engkau telah membuka mata hatinya.
Untuk kembali ke jalan yang benar.
Semoga seterusnya dia tetap berada di jalanmu.
Dan tidak pernah kembali lagi ke jalan yang tidak Engkau ridhoi.